Suasana Jalan Raya Ciamis Banjar Kamis siang berubah mencekam.
Dua ormas kepemudaan saling serang dengan membawa senjata tajam, kayu, hingga melempar batu.
Selain membuat panik warga, arus lalu lintas juga terhambat.
Bahkan bus yang nekat melintas melaju di bahu jalan hingga membahayakan warga.
Masa juga membakar sebuah posko ormas di Kecamatan Rancah serta merusak beberapa kendaraan roda 2 dan 4.
Aparat gabungan kepolisian dan TNI terpaksa turun tangan mengendalikan massa agar tidak saling serang.
Yang lebih memalukan, diduga pemicu bentrokan hanya gara-gara bersenggolan saat dangdutan.